Kekerasan dalam rumah tangga kembali terjadi, bahkan kini sampai menghilangkan nyawa. Di Minahasa.
Selatan, Sulawesi Utara, saudara, seorang istri meregang nyawa di tangan suaminya sendiri.
Korban tewas saat baru saja melahirkan anak keduanya yang masih dalam hitungan minggu. Kepergian.
Ibu belia ini meninggalkan luka mendalam bagi sang putra sulung. Ia tak henti-hentinya menangis.
Di peti jenazah ibunda. Dan inilah saudara foto dari Rohinda Tompunu. Ia pergi untuk selamanya.
Di usianya yang masih 24 tahun dengan cara yang tragis. Dan 3 Mei lalu, Rohinda harus
Melewati peristiwa kelam itu di Desa Temboan, Kecamatan Tompaso Baru, Kabupaten Minahasa Selatan.
Rohinda dianiaya suaminya sendiri dengan senjata tajam di rumahnya yang seharusnya.
Menjadi tempat berlindung. Mengusut profilnya, korban ini meninggalkan dua anak berusia 7
Tahun dan bayi yang baru lahir pada 3 pekan lalu. Sang putra sulung begitu terpukul dengan
Kepergian ibunya. Air mata terus berderai dari matanya, di mana bocah malang ini seakan tak
Percaya telah ditinggalkan Rohinda untuk selamanya. Ia begitu menyesalkan.
Mengapa ayahnya begitu tega membunuh ibunya? Sering terucap dari bibir.
Mungilnya, ia ingin menggantikan posisi ibunda yang menjadi korban kekerasan.
Saudara, kejadian ini sebenarnya bermula pada pukul 4 dini hari, utamanya di Jumat pekan lalu.
Saat itu korban bersama dengan anaknya sudah tertidur di rumah mereka. Sang suami berinisial
Mengigau sambil berkata, "Ndak usah keluar pi kerja di Bolsel," kependekan dari Bolaang Mongondow Selatan.
Mendengar kata-kata itu, suami emosi dan pergi mengambil benda tajam di dapur dan langsung.
Menganiaya istrinya di kamar. Meski hingga kini belum jelas mengapa hal itu membuat pelaku emosi.
Sempat berusaha menyelamatkan diri, tetapi korban kembali dianiaya oleh suaminya sebelum bisa.
Menginjakkan kaki ke bagian luar rumah.
Dan inilah, saudara, lokasi tempat kejadian perkara, tempat kekejian itu terjadi. Rumah dari
Keluarga kecil di Desa Temboan, Kecamatan Tompaso Baru. Satu hari sebelum peristiwa berdarah ini.
Terjadi, tersangka bersama istrinya baru saja pulang dari acara desa setempat sekitar pukul 11 malam waktu.
Indonesia bagian tengah. Sesampainya di rumah, pelaku dan korban sempat beristirahat di kamar sambil
Peristiwa itu terjadi subuh. Pada saat malam hari antara korban dengan tersangka pulang tidur.
Ke rumah. Pagi harinya memang ada suara yang membangunkan tersangka, sehingga tersangka tersebut.
Berpikiran yang bagaimana mengambil senjata tajam di dapur dan melakukan penganiayaan terhadap.
Saudara, bukan hanya Rohinda yang menjadi korban kengerian pelaku. Setelah menganiaya istrinya, RL atau
Pelaku ini kemudian pergi ke rumah mertuanya yang jaraknya sekitar 300 meter dari rumah tersangka.
Mendapati bapak dan ibu mertuanya sedang tertidur, pelaku tak segan bahkan menganiaya bapak mertuanya.
Dengan senjata tajam. Korban lalu berusaha mengambil senjata tajam itu. Namun tak berhenti sampai di situ.
Pelaku juga menganiaya ibu mertuanya dengan kepalan tangan.
Tiba saatnya Rohinda Tompunu harus dimakamkan. Kesedihan menyelimuti rumah duka di Desa Temboan,
Pada hari Minggu kemarin, warga berbondong-bondong menghantarkan korban ke tempat peristirahatan.
Terakhirnya. Tak ketinggalan juga sang putra sulung yang setia menemani jasad korban. Ia pun tak henti-hentinya menangis meraung-raung.

Pelayan kita, almarhumah.
Jeritan bocah berusia 7 tahun ini terasa menyayat, begitu memilukan di tengah ibadah pemakaman.
Sementara itu, saudara, jerat hukum sudah menanti pelaku, sang suami yang berinisial RL.

Melakukan penganiayaan. Tersangka.
tersangka akan dijerat dengan pasal berlapis tiga ratus empat puluh kuhp dengan ancaman penjara seumur hidup atau minimal dua puluh tahun penjara
Dan kini pelaku harus mendekam di Polres Minahasa Selatan.
Saat ini, saudara, kedua anak korban dirawat oleh kakek dan neneknya.
Sang sulung sudah kembali melanjutkan aktivitasnya meskipun terlihat merenung sesekali.
Keluarga sendiri tak menyangka sang suami daripada korban bisa melakukan penganiayaan.
Menurut salah seorang tetangga, pasangan suami istri tersebut selalu terlihat harmonis dan tidak pernah terdengar cekcok. Itu sekolah bilang sehat-sehat toh.